Sementara itu ada yang unik di Sumatera Selatan, pasar pada umumnya berada di tempat yang strategis atau dekat pusat keramaian.
Namun, bagaimana jadinya jika pasar berada di tengah tempat pemakaman umum atau TPU?
Ya, keunikan inilah yang dimiliki oleh Pasar Pocong yang berada persis di sebelah TPU di Palembang.
Seperti namanya, asal mula penamaan Pasar Pocong ini berasal dari warga lantaran lokasi yang berada di tengah pemakaman.
Warga Palembang menyebutnya dengan Pasar Pocong.
Sebelumnya pasar ini dikenal dengan Pasar Pagi Naga Swida.
Lokasinya berada di Jalan Telaga Swida, Kelurahan 14 Ulu, Kecamatan Seberang Ulu 2, Palembang.
Kemunculan pasar ini berawal dari kerepotan warga untuk pergi ke pasar Silaberanti atau pasar induk Jakabaring yang cukup jauh dari rumah mereka.
Muncullah ide dari seorang pedagang bernama Zul untuk mendirikan pasar kecil-kecilan.
Bersama dengan teman-temannya, Zul mendirikan LOS pada tahun 2004 silam dan didukung oleh salah satu anggota DPRD kota.
Zulkini menjadi salah satu pengelola pasar.
2004. Dulu belum ada nama nih, leket dewek Pasar Pocong.
Tidak repot lagi nak pergi-pergi.
Lapangan kosong di depan rumah mereka menjadi titik awal dibentuknya pasar kecil-kecilan yang kini telah berkembang menjadi pasar pocong.
Walaupun nama dan lokasi pasar ini cukup menyeramkan, pasar yang memiliki panjang lokasi sekitar 100 meter ini tetap ramai dikunjungi oleh warga sekitar.
Pasar pocong beroperasi setiap hari, mulai pagi hingga sore hari.
Para pembeli pun ramai berbelanja lantaran harga bahan.
Bahan pokoknya lebih murah dibandingkan dengan pasar lainnya. Tidak ada yang merasa.

Para pedagang membersihkan lapak mereka sendiri sehingga areal.
Pemakaman tetap bersih. Walaupun menjadi salah satu pasar unik di Kota Palembang, pemerintah
pasar pocong beroperasi setiap hari mulai pagi hingga sore hari
Pasar ini. Hanif Karandi, Palembang.